Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Senin siang memeriksa artis Saipul Jamil.
Ya, dalam kasus dugaan suap Rohadi, panitera pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Saipul ini dipanggil sebagai saksi.
Delapan orang telah ditahan KPK dalam kasus suap putusan perkara Saipul Jamil.
Salah satunya adalah Rohadi, kuasa hukum Saipul Jamil, Tito Hananta menjelaskan
Kliennya tidak mengetahui penggunaan uang yang diduga untuk menyuap panitera.
Saiful Jamil diperiksa sebagai saksi oleh penyidik KPK.
Dan berdasarkan dari keterangan Saipul Jamil, ya, Saipul Jamil sama sekali tidak mengetahui soal penggunaan uangnya.
Yang digunakan oleh Samsul kakaknya.
Samsul hanya berhubungan dengan Ibu Berta.
Baik Saipul Jamil maupun Samsul sama sekali tidak pernah berhubungan.
Dengan majelis hakim dalam perkara itu.